Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto memastikan seluruh WNI yang sedang diobservasi di Natuna dalam keadaan sehat.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 9 DPR pada Senin siang,
Menteri Kesehatan menjelaskan hingga Senin 238 WNI yang sedang diobservasi negatif terhadap virus corona.
Di sana para WNI dan anggota TNI berkegiatan seperti biasa, yaitu berolahraga pagi dan makan bersama.
Rencananya kegiatan ini akan berlangsung selama 14 hari ke depan selama proses observasi.
Sehingga yang berangkat diterbangkan 238. Nah, di sini saya dapat pagi ini karena saya tidak di sana, saya hanya menerima WA maupun video dari tempat di sana, karena hari ini saya harus menghadiri RDP sehingga saya tidak berkantor di sana. Saya melihat mereka berolahraga bersama, makan bersama, situasinya terlihat sangat menyenangkan.
Dan ini terlihat teman-teman dari TNI dan juga dari Kementerian Kesehatan.
Mereka bersama-sama mengajak senam dan ini senam semua, tidak ada yang tidak ikut.
Mereka sehat semua dan menurut saya ya mudah-mudahan betahlah 14 hari.
Menteri Kesehatan juga memastikan seluruh fasilitas di tempat observasi terjamin.
Kemenkes menyediakan beragam fasilitas, mulai dari fasilitas kesehatan, tenaga medis, hingga tenaga psikiater untuk trauma healing.
Selain itu, Terawan Agus Putranto mengatakan pihaknya akan berkantor di tempat observasi selama 2 minggu.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk tanggung jawab.
Pemerintah terhadap warganya.
Sementara itu, serangkaian proses evakuasi WNI dari Wuhan mendapat apresiasi oleh Presiden Joko Widodo.
Presiden Jokowi mengapresiasi seluruh pihak yang telah berhasil mengevakuasi 243 warga negara Indonesia dari Provinsi Wuhan.
Terima kasih kepada masyarakat Natuna yang juga sudah memberikan lampu hijau.
Karena ini adalah saudara-saudara kita sendiri. 243.

Tetapi dalam protokol kesehatan itu diperlukan yang namanya tahapan.
Tahapan sebelum dikembalikan ke keluarga.
Tahapan observasi sehingga betul-betul dinyatakan mereka clean, bersih, sehingga bisa kembali ke keluarganya masing-masing.
sehingga itu adalah proses
Protokol kesehatan yang harus kita ikuti.
Memang kemarin ada beberapa alternatif.
Ada yang kemarin Morotai misalnya, Biak misalnya.
Karena apa? Kita memang memerlukan untuk turun, itu memerlukan landasan, memerlukan runway.
Sehingga pesawat bisa turun, tidak semua pulau bisa dipakai.
Kemudian juga kita mengukur tingkat kesiapan.
Dari tim kesehatan yang ada di situ.
Sehingga keputusan dari tim adalah di Natuna.
Saya kira kita memerlukan kebesaran hati seluruh masyarakat Indonesia.
Apa pun mereka adalah saudara-saudara kita. Ya.
Presiden Jokowi juga turut menjawab kekhawatiran masyarakat Natuna terkait lokasi penempatan observasi warga Indonesia dari Tiongkok di Pulau Natuna.
Ia menjamin bahwa seluruh warga Indonesia yang dijemput.
Dalam kondisi sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.